Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tepuk tangan untuk diskusi kita malam hari ini, luar biasa. Keren ya, Mbak Rifana ya. Kita tuh baru
Minggu lalu, Bang. Kita baru minggu lalu banget ngebahas tuh topiknya putusan MK ya, Mbak Rifana ya.
Putusan MK, kita ngejek-ngejek semuanya, kita bercandain, kita ngeceng-cengin Gibran, dan baru.
Tadi malam kita dapat kabar Gibran dideklarasikan. Untuk Gibran Rakabuming, kami berdua mau minta maaf.
Kalau ada salah-salah ngomong. Kenapa? Karena udah cawapres sekarang, Mbak. Takut-takut juga kita. Ya, dan
Untuk ada Bang Ciko dari PDI nih. Kita sebenarnya pengen bilang ke Bang Ciko, harusnya dari PDI itu.
Berterima kasih sama Mas Gibran. Karena semenjak ada Mas Gibran.
Jadi bacawa presnya Prabowo, itu haters-haters PDI jadi berkurang. Kenapa? Pindah jadi.
Hatersnya Gibran. Semuanya. Nggak semuanya dong. Nggak semuanya. Sama tetap kader PDI. Tapi memang di sosial media itu sekarang itu yang berkembang.
Banyak yang bilang gitu, narasinya adalah Gibran dipilih Prabowo, PDI kesel. Ini aku mewakili Bang.
Ciko, untuk netizen-netizen perlu kalian ketahuin, Gibran jadi cawapres itu yang kesel bukan PDI aja.
Ada Pak Erick Thohir juga.
Dan wajar orang-orang ini kesel karena kalau misalkan negara ini ibarat kantor ya, Mas Gibran.
Itu ibaratnya anak magang. Ya. Baru seminggu magang tiba-tiba naik tuh. Oh, jadi kartap. Jadi
CEO. Enggak, cepat banget. Karena kinerjanya bagus tapi. Karena anak investor. Enggak, Minggu depan kita masih mau naik. Oh, iya. Ya.
Tapi kita tetap harus kasih kepercayaan sedikit lah. Apa tuh? Kita kasih kepercayaan karena kan Mas Gibran ini adalah
Perwakilan anak muda katanya. Kalau benar nanti Mas Gibran jadi wakil presiden, kita mengharapkan program-program.
Anak muda. Contoh. Misalnya bansos, wah itu udah bukan lagi sembako. Tapi kuota internet. Wah, enak itu ntar tulisannya.
udah bagus kan enggak papa lapar yang penting update tapi jujur gua belum siap sih maksudnya gini loh kita sebagai anak muda kita tahu kita sering nongkrong kita sering beli beli
Jujur, gue belum siap sih, Do. Maksudnya gini loh, kita sebagai anak muda, kita tahu kita sering nongkrong, kita sering beli.
kita sering beli beli
Gue.
Gue belum siap aja sih, dana APBN kita nanti dipakai buat beli kopi susu gula aren. Belum siap. Belum siap, belum siap, belum siap.
Tapi kita kembalikan ke masyarakat aja. Kalau benar akhirnya ntar yang didaftarkan ke KPU adalah Mas Gibran, yang paling bingung itu adalah masyarakat, Pak.
Masyarakat bingung, mau pilih Pak Ganjar ada dinasti PDI, mau pilih Prabowo ada dinasti Jokowi, mau pilih Anies bingung.
Bingung kenapa ya?
Kok berani nyapres nggak ada dinasti ya?
Terima kasih. Thank you banget teman-teman dari Komisi.co, Aldo dan juga Duto. Kayaknya agak-agak direm-rem dikit ya karena udah jadi bacawa pres ya. Tapi ingat Undang-Undang ITE masih berlangsung 2 tahun lagi. Tenang, kalian masih aman dan belum tentu menang juga ya. Kita lihat di kotak suara nanti.
Dan penampilan dari teman-teman Komisi.co tadi sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini. Terima kasih kepada seluruh narasumber yang sudah hadir dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana Bali. Kenapa belum berubah-ubah?
Meskipun pilihannya mungkin mengecewakan, tapi tiga pasangan calon capres dan juga cawapres ini akan berkontestasi di Pilpres 2024 dan jangan golput. Kita harus memilih yang terbaik di antara pilihan yang ada. Dan kita akan ketemu lagi Senin pekan depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat di Political Show. Saya Rifana Pratiwi pamit. Selamat malam, sampai jumpa. Thank you, Mas. Salaman dulu.